Kita beralih ke informasi lain.
Distinguished Gentleman Ride kembali menggelar dukungan bagi para penderita kanker prostat.
Lebih dari 4.000 peserta mengikuti aksi dukungan memerangi kanker prostat di Bandung pada Minggu siang.
Bandung kembali menjadi tuan rumah aksi Distinguished Gentleman's Ride atau DGR.
DGR merupakan sebuah acara aksi donasi sebagai bentuk dukungan terhadap riset penanggulangan kanker yang rentan terjadi pada pria, yakni kanker prostat.
DGR sendiri terbentuk di Sydney, Australia pada 2000.
Ini merupakan tahun keempat DGR dilaksanakan di Kota Bandung.
Dan kali ini kegiatan berpusat di Gedung Sate.
Tujuan utamanya adalah donasi atau charity ride gitu.
Biar benar-benar kita aware tentang kesehatan laki-laki dan khususnya kanker prostat.
Eventnya sendiri sih.
Tujuan utamanya tetap adalah charity awareness terhadap prostate cancer.
DGR Bandung 2017 terdiri dari berbagai komunitas motor di Bandung.
Peserta menggunakan berbagai motor klasik seperti Vespa dan motor bebek tahun 70-an.
Para peserta DGR menggunakan kostum vintage ala gentleman seperti akan bepergian ke acara formal.
Nah, ini merupakan bentuk
Motivasi sebagai sesama pria terhadap pria penderita kanker prostat.
Untuk mengoptimalkan aksi donasi, para peserta tak hanya dapat memberikan donasi berupa uang,
Tapi juga berupa barang-barang yang nantinya dapat dilelang.
Donasinya yang jelas kita terbagi tiga donasi di sini.
Yang pertama yaitu yang bakal kita salurkan langsung ke DGR Foundation Australia ya, untuk penelitian kanker prostat.
Yang keduanya untuk Yayasan Kanker Rumah Anak yang ada di Bandung khususnya.
Yang ketiga ya kita ikut.
Sumbangsi proyeknya Ulah Adigung.
Mereka lagi berencana bikin panti di Jawa Tengah.
Aksi DGR tahun 2017 ditargetkan dapat mencapai dana sebesar 5 juta dolar atau sekitar dengan 66 miliar rupiah lebih.
Rizka Rizlia, Bandung.